Pasca pergantian kepemimpinan, kini Partai Persatuan Pembangunan di bawah komando Muhammad Mardiono tengah berselancar menentukan pilihan calon presiden 2024.
Ada nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang bermunculan silih berganti di akar rumput P3 untuk diusung pada Pilpres mendatang.
Bagaimana Partai Kabah menepis isu kendali istana dalam penentuan calon presiden mendatang? Sudah hadir bersama kami di studio pada sore hari ini.
Pelaksana tugas Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Muhammad Mardiono. Selamat sore, Pak Mardiono.
Assalamualaikum, selamat sore Mbak Nana, selamat sore para pemirsa CNN Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Mardiono sudah meluangkan waktu di tengah kesibukan Bapak berkeliling.
Saya dengar Bapak setiap hari berkeliling sampai kita susah sekali dapat jadwalnya Pak untuk bisa diundang ke sini.
terima kasih sudah mumpat bapak
Sama-sama, saya juga terima kasih banyak sudah diundang hari ini.
Oke, sudah satu bulan Pak Mardiono menjabat sebagai PLT Ketua Umum P3.
Pak? Apakah kemudian semua kader sudah bisa menerima Bapak?
Ya, sejak saya diberi amanah untuk menjadi PLT Ketua Umum Partai Persatuan Bangunan.
Itu alhamdulillah dari mulai kader yang di tingkat bawah hingga di atas itu tidak ada protes atau tidak ada penolakan yang.
Mengemuka apalagi sampai ke ruang publik, kalau toh ada mungkin adalah bentuk klarifikasi ya.
Karena mungkin memang dalam transisi kepemimpinan tidak mungkin semua publik terlibat karena ini persoalan internal partai politik.
Nah, sehingga kalau tak ada satu atau dua ini adalah merupakan bentuk klarifikasi saja. Ya.
Jadi sampai saat ini kita semua dalam kondisi yang baik baik saja, kondusif, dan kita terus bekerja untuk memasuki pada tahapan tahapan pemilu yang akan datang.
Berarti kondisi di internal sudah kondusif begitu.
Sekaligus nanti persiapan menuju ke Pileg 2024.
Begitu ya Pak.
Tapi bagaimana dengan kondisi hubungan antara Bapak dengan mantan Ketua Umum P3 Pak Suharso Monoarfa?
Apakah Pak Suharto masih sering diajak diskusi atau beliau memilih menyepi dari kegiatan-kegiatan partai, Pak?
Hubungan saya dengan beliau Pak Suharto Monarfa baik ya.
Karena beliau ini adalah seorang pertama adalah senior memang di partai.
Beliau juga tentu sangat negarawan.
Hubungan kami tetap baik.
Komunikasi juga tetap baik.
Bahkan bertemu bertatap muka empat mata juga.
Apa yang dibahas juga masih pada seputar kepartean, yaitu untuk bagaimana P3 ke depan.
Jadi hampir tidak ada masalah.
Nah, kalau kemudian beliau mungkin sekarang sedang sibuk untuk menjalankan tugas kenegaraan sehubungan dengan ada juga tambahan baru dari Pak Presiden kepada beliau.
Nah, itu mungkin semata-mata karena beliau sedang fokus ya untuk menjalankan.
Tugas kenegaraan itu.
Tapi artinya beliau tidak banyak terlibat dari kegiatan-kegiatan partai begitu ya Pak ya?
Ya, memang selama satu bulan terakhir saya banyak keluar daerah untuk melakukan konsolidasi di daerah.
Ya tentu tidak bersama sama dengan beliau.
Hari Senin kemarin 10 Oktober Bapak bertemu dengan Presiden Jokowi di Istana Negara.
Kita pengen tahu, Pak.
Mungkin kisi-kisi perbincangannya dengan presiden.
Ini seperti apa?
Karena kan presiden sampai nanya ke Pak Mardiono bagaimana kabar P3.
Iya, yang lebih banyak dibahas pada saat itu adalah sesungguhnya persoalan tugas tugas saya sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Sedikit sekali Bapak Presiden menyinggung tentang kondisi Partai Persatuan Bangunan.
Memang sempat ada menyinggung bagaimana saat ini.
Tiga solid ya, saya sampaikan baik Bapak Presiden bahwa saya juga ini baru pulang hari ini di Jakarta karena beberapa hari kami konsolidasi di daerah.
Cuma sampai sebatas itu saja.
Yang lainnya adalah menyangkut dengan tugas tugas saya.
Jadi menyangkut soal posisi Bapak di Wantimpres kan ada aturan yang menyebutkan bahwa Anda harus mengundurkan diri setelah memimpin partai politik maksimal adalah 3 bulan.
Yang ingin kita tanya Pak, siapa nanti yang akan didorong untuk menggantikan posisi Bapak di One Team Press?
Iya, jadi karena ini jabatan yang menjadi hak prerogatif Bapak Presiden.
Maka itu semua yang akan menentukan adalah Bapak Presiden sendiri siapa nanti penggantinya saya.
Tetapi kemudian nanti saya atau sebagai ketua umum partai politik itu diberikan kesempatan untuk mengusulkan kader kader.
Mungkin atau tokoh tokoh kami yang bisa menggantikan kami di anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Ya tentu nanti kami akan membuat usulan itu.
Ya, untuk menggantikan saya.
Tetapi lagi lagi saya menghormati, menghargai karena itu adalah hak prerogatif Bapak Presiden.
Berarti namanya untuk pengganti Bapak di One Team Press sudah dikantongi sama Pak Mardiono.
Nanti kalau presiden minta baru kita kasih begitu Pak.
Ya tentu nanti saya juga harus melakukan rapat pengurus ya.
P3 itu tidak bisa kemudian kita mengambil keputusan sendiri seorang ketua umum.
Karena di Partai Persatuan Pembangunan itu ada mekanisme melalui kolektif kolegial.
Jadi semua keputusan ini adalah merupakan permusyawaratan yang juga mesti dibahas dengan pengurus pengurus yang lain.
Karena ketua umum tidak sendirian.
Tapi kriteria untuk menjadi one team press usulan P3 itu seperti apa?
Apakah harus kader senior?
Harus duduk di posisi ataupun jabatan kepengurusan.
apakah harus ada pengurusan
Ya tentu kriteria yang menentukan itu adalah bapak presiden.
Tetapi kalau boleh saya menyampaikan bahwa kan dari 9 tokoh yang ditempatkan oleh Bapak Presiden sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Itu mungkin memang yang 8 itu termasuk almarhum yang sudah wafat Pak Arifin Panigoro.
Tentulah beliau orang-orang besar.
Jadi yang orang kecil mungkin hanya saya saja gitu.
Tapi itulah ya kearifan Bapak Presiden.
Bapak Presiden juga ingin.
Mendengarkan ya suara suara yang seperti orang yang berasal dari orang kecil seperti saya.
Ini juga perlu untuk menjadi referensi ya untuk beliau mengambil kebijakan kebijakan itu.
Karena tugas Dewan Pertimbangan Presiden itu melakukan kajian dari isu-isu yang strategis.
Kemudian kita sampaikan sebagai nasihat dan pertimbangan kepada Pak Presiden.
Artinya berarti kadernya harus senior.
Kalau misalnya yang 8 lainnya kan udah senior nih Pak.
Paling tidak kader senior dari P3.
Begitu ya Pak.
Itu kriteria utama lah.
Ya, tentu itu menjadi bagian.
Dalam perbincangan Bapak dengan Presiden Jokowi, apakah juga membahas posisinya Pak Suharso Monoarfa sebagai Menteri Bappenas?
Tidak ada bahasan untuk membahas posisi Pak Suharto sebagai Menteri Bappenas.
Sama sekali tidak menyinggung hal itu.
Tapi Presiden juga tidak memberikan jaminan bahwa posisinya Pak Suharto Monoarfa akan tetap sebagai Menteri Bappenas.
Saya pikir itu yang hanya bisa ditanyakan kepada Bapak Presiden.
Ya, saya juga tidak bisa masuk ke wilayah itu ya.
Karena itu menjadi wilayah kembali lagi soal hak prerogatif presiden.
Dan saya juga tidak pernah terfikir untuk misalnya apakah membuat usulan atau apa untuk menggantikan beliau, juga belum pernah berpikir itu sampai saat ini.
Tapi tidak ada perbincangan soal posisinya Pak Suarso di kabinet pada saat Bapak bertemu dengan Pak Presiden ya?
Tidak disinggung soal itu.
Tapi kalau misalnya Bapak diminta bertukar tempat dengan Pak Suharso di kabinet untuk posisi lain, Anda bersedia nggak Pak?
Saya berpikir bahwa saya karena dengan waktu yang tinggal sekitar 500 hari ini partai memerlukan perhatian khusus ya.
Saya pikir untuk saya akan lebih baik banyak untuk waktu untuk mengurus partai ya.
Partai kami saat ini memang dalam kondisi yang paling terkecil di parlemen ya.
Kami paling bawah di parlemen sehingga memerlukan perhatian khusus.
Tetapi ya tidak menjadi lemah berarti bagi para kader kader kami.
Kami tetap semangat bahwa dalam hidup ini kapan waktunya memang ada di bawah ya.
Tetapi kalau roda berputar nanti pada saat di bawah nanti juga pada saatnya nanti akan kembali ke atas lagi.
Tapi situasinya berat untuk P3 menurut Bapak saat ini.
Ya, seberat apa pun harus kita perjuangkan dan memang P3 ini dilahirkan memang untuk menjadi wadah perjuangan umat.
Ya, seberat apa pun sesuai dengan yang sudah diletakkan oleh founding father kami, para pendiri partai ini, ya memang kita menjadi partai bagian dari perjuangan umat.
Jadi seberat apa pun ya harus kita perjuangkan.
Menyentil ataupun menyinggung soal.
Akan diusung oleh P3. Itu betul nggak, Pak?
Itu informasi yang kita dengar juga.
Jadi ditanya preferensi.
P3 soal capres dalam perbincangan.
Bapak dengan Pak Jokowi?
Ada, ada. Beliau tidak.
Menyinggung sama sekali soal.
Apakah itu usulan dari partai.
Ataukah apa yang mengemuka.
Di tengah-tengah selama kami konsolidasi.
Selama itu tidak pernah menyinggung soal itu.
Oke, tapi presiden menanyakan.
Tidak bagaimana aspirasi di
Akar rumput, P3 soal.
Calon presiden kan biasanya.
Kalau presiden ketemu ketum-ketum parpol yang lain, beliau.
Akan bertanya bagaimana.
Di dalam partai itu.
Aspirasinya, siapa nama-nama yang berkembang.
Presiden nanya nggak, Pak? Kebetulan kalau dengan
Saya memang yang dibahas.
Banyak persoalan kinerja yang.
Di mana karena memang dalam waktu.
Tinggal 2 bulan lagi ini saya harus.
Mengundurkan diri, maka.
Beliau lebih banyak menanyakan tugas-tugas.
Apa yang belum diselesaikan oleh saya.
Jadi tidak banyaklah yang
Menyinggung soal partai kecuali yang saya sampaikan.
Tadi di depan bahwa.
Kondusif karena ya memang partai.
Politik bagian dari.
Kalau dengan perbincangan presiden.
Tidak dibahas soal capres, saya ingin tanya.
Perbincangan di internal P3 yang.
Menguat capres ini siapa Pak? Anies Baswedan.
Baswedan atau Ganjar Pranowo?
Jadi sesungguhnya di partai
Persatuan Bangunan itu belum.
Menggelar forum yang khusus.
Wakil presiden. Sehingga.
Kalau toh ada yang mengemuka.
Ya, dari suara arus bawah.
Ini adalah murni keinginan.
Pendapat ya, usulan.
Ya, tapi belum merupakan.
Suatu bentuk usulan.
Resmi karena memang.
Forum itu belum.
Kami buka ya untuk.
Menuju ke arah pilihan.
Siapa tokoh sesungguhnya?
Calonkan untuk menjadi.
Ini pun juga ada.
Mekanisme ini walaupun sudah.
Ada suara itu juga.
Harus kami bawa di tingkat pusat.
Yaitu melalui ada holakoh.
Yang bergabung di majelis majelis.
Partai Persatuan Bangunan.
Juga nanti kami bawa lagi untuk ke.
Rapat-rapat sesuai dengan mekanisme.
Yang sudah ditentukan.
Bisa juga Mukernas. Baru nanti.
Akan mengambil keputusan. Tetapi juga ada.
Proses satu lagi bahwa kami ada.
Keterikatan dengan KIB. Kami ada.
Dengan koalisi Indonesia Bersatu.
Tapi tadi Anda belum jawab nama.
Namanya yang beredar di perbincangan internal.
Partai Ka'bah siapa, Pak?
Ada yang mengemuka Pak Ganjar.
Ada juga mengemuka tokoh-tokoh.
Yang lain ya.
Tetapi karena ruang itu.
Belum membuka untuk ruang pembahasan itu.
Maka ya sebenarnya itu.
Tidak berkembang luas.
Tetapi karena kami sedang melakukan konsolidasi.
Ini adalah dalam rangka.
Membangun soliditas dalam.
Rangka untuk transisi.
Pergantian kepemimpinan.
Yang sesungguhnya kami lebih banyak.
Pergantian kepemimpinan ini sesungguhnya.
Hanya semata-mata karena kebutuhan.
Tadi Bapak hanya menyebut satu nama.
Ganjar Pranowo, artinya nama Sandiaga Uno.
Kemudian Anies Baswedan itu tidak.
Berhembus keras ya.
Tidak menjadi perbincangan.
Di internal, menjadi aspirasi di internal partai, Pak?
Yang menyuarakan itu ya.
Saya belum membuka.
Bahwa forum itu adalah forum.
Yang melahirkan pembahasan.
Menjadi capres dan.
Cawapres. Sehingga ya tentu.
Saya harus meletakkan.
Pada posisi yang netral.
Sebagai seorang ketua umum.
Mendengarkan aspirasi dari
Arus bawah ya kita dengarkan.
Tetapi kan saya juga.
Untuk memberikan guidance.
Misalnya arahnya harus ke sini dan ke situ.
Kami belum karena.
Di KIB sendiri itu juga.
Memang kami belum pernah membahas soal itu.
Kan karena di KIB ini.
Saya sebelumnya itu sebagai koordinator.
Tiga partai ini, Golkar, PAN, dan P3.
Mengkomunikasikan soal ide.
Dan gagasan yang kita rangkum.
Dalam koalisi Indonesia.
Bersatu itu. Oke, Pak, kabarnya.
Anda kaget, Anda tidak tahu pada saat
Anies Baswedan datang ke acara.
Muskercab DPC P3 se-DKI Jakarta.
Yang kemudian merekomendasikan Anies Baswedan.
Sebagai capres. Jadi Pak.
Mardiono merasa kecolongan di situ.
Oh enggak, saya tidak merasa.

Memang belum pernah ada di.
Di seluruh Indonesia ini.
Apa dalam acara.
Musyawarah kerja cabang.
Yaitu dihadiri oleh gubernur. Jadi tingkatannya.
Musyawarah kerja cabang itu ada di tingkat.
Bupati dan wali kota.
Jadi baru pertama ini yang kemarin.
Nah, di provinsi itu masuk ke tingkat daerah.
Kalau P3 namanya itu tingkat.
Wilayah. Jadi baru pada.
Kali itu ada.
Musyawarah kerja cabang.
Itu dihadiri oleh.
Gubernur. Tetapi itu merupakan penghargaan.
Yang tinggi ya, bahwa.
Saya di tingkat cabang itu dihadiri oleh.
Menghargai itu. Artinya kami.
Apresiasi yang tinggi.
Dari seorang Pak Gubernur.
Nah, kemudian saya.
Tidak tahu, iya.
Memang karena kami tidak diberitahu.
Ya, kalau kami diberitahu.
Mungkin bahkan kami bisa.
Tapi kami memang tidak diberitahu.
Dan kami juga memang tidak tahu.
Dan dalam tugas saya memang di situ itu.
Lazimnya seorang PLT ketua umum.
Atau ketua umumnya adalah membuka acara.
Pengarahan dan begitu selesai.
Nah, nanti penutupan ini.
Akan dilakukan penutupannya.
Wilayah. Oke, jadi Anda saat itu.
Tidak diberitahu ya bahwa.
Muskercab atau Musyawarah Kerja Cabang.
P3 se-DKI mengundang Gubernur DKI.
Jakarta Anies Baswedan, dan itu.
Baru terjadi setelah 24 tahun Anda.
berada di p tiga
Iya, saya belum pernah tahu ada.
Musyawarah kerja cabang itu.
Dihadiri oleh Pak Gubernur. Tetapi.
Bukan berarti saya kecolongan ya.
Saya justru menghormati ya.
Itu merupakan penghargaan yang tinggi buat.
P3 bahwa ada musyawarah.
Kerja cabang dihadiri oleh Pak.
Gubernur. Ya itu tentu saya.
Politikus senior P3 Habil Marati mengatakan.
Ratusan kader senior akan mendeklarasikan.
Mendukung Anies Baswedan.
Sebagai capres 2024 ini.
Forum Ka'bah Membangun.
FKM, Pak. Anda sudah dengar itu, Pak?
Saya pikir setiap.
Setiap organisasi punya.
Mekanisme ya. Kita bukan.
Hanya organisasi, tetap setiap.
Tentu Partai Persatuan.
Anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Lah ya tentu.
Bermain catur ini kan ada.
Kuda jalannya ke mana.
Benteng jalannya ke mana.
Kalau main tinju juga dia boleh mukul.
Tapi kan di atas ring. Nanti kalau.
Mukulnya di jalan ya nggak boleh.
Tapi Bapak udah dengar dong.
Kalau ada kader senior yang mau mendeklarasikan.
Itu melalui forum Ka'bah Membangun itu?
Ya, saya mendengar itu.
Tapi tidak secara langsung ya.
Seseorang atau dari.
Berita gitu ya.
Saya dengar itu. Itu aspirasi kader yang akan.
Ditampung juga, Pak?
Ya itu tapi ada mekanismenya. Jadi.
Di P3 ini kan ada.
Kalau kita bermain bola itu ya.
Kita menjadi pemain bola, kemudian ada.
Wasit gitu kan, ada hakim garis ya.
Kemudian ada supporter.
Ya tentu ini di tempat wilayah yang.
Mekanisme struktur partai.
Beda-beda. Jadi harus ada mekanisme.
Struktur partai itu. Jadi nggak bisa.
Undang-undang kita itu mengamanatkan bahwa.
Peserta pemilihan umum.
Peserta pemilu adalah.
Partai politik ya, jadi bukan orang.
Bukan ormas atau bukan.
Kelompok siapa pun. Tetapi.
Adalah partai politik dan gabungan.
Partai politik. Kan begitu.
Bunyinya undang-undang. Nah, jadi.
Di dalam setiap partai politik.
Tentu ada mekanismenya.
Ada aturannya, ada.
Anggaran dasar, anggaran rumah tangganya.
Jadi ya itu tadi.
Seperti saya katakan ya.
Main namanya main bola kan ya ada yang.
Mana supporter, ada mana pemainnya.
Tapi itu akan Bapak biarkan saja kan?
Sepanjang belum ada keputusan resmi dari partai.
Jadi itu dibiarkan saja aspirasi-aspirasi.
Dari kader senior yang ingin mendeklarasikan.
Anies, aspirasi-aspirasi yang ingin.
Mendeklarasikan Ganjar Pranowo itu dibiarkan saja.
Tentu demokrasi kita.
Memang mengatur bahwa kedaulatan.
Di tangan rakyat. Jadi.
Semua dipilih oleh rakyat.
Kan pemilu pada tahun dua ribu.

Ada partai politik yang menjadi.
Kontestan pemilihan umum, tetapi.
Kemudian rakyat memilih hanya 9 partai.
Politik itu kan rakyat yang memilih.
Kemudian yang lainnya tidak terpilih.
Kemudian entah besok di 2019.
Yang akan datang, lah tentu.
Akan berbeda lagi. Jadi.
Tentu semuanya sudah ada.
Kita berorganisasi tentu harus.
Ada porsinya, ya, ada aturan.
Ada aturan mainnya. Nah, Pak.
Informasi yang kami dapatkan bahwa penunjukan Bapak.
Sebagai PLT Ketua Umum P3 ini berkaitan.
Dengan sosok capres yang akan diusung oleh P3.
Karena 8 bulan yang lalu.
Mantan Ketua Umum P3 pernah mengatakan.
Di CNN Indonesia bahwa.
P3 kemungkinan akan mengusung Anies Baswedan.
Ada aspirasi akar rumput.
Intervensi kekuasaan, Pak, di tubuh P3?
Untuk menentukan capres yang akan diusung pada
Sampai saat ini tidak ada tanda-tanda.
Yang namanya intervensi dari kekuasaan.
Sejak berdirinya partai ini ya.
Itu tidak terbiasa.
Untuk diintervensi oleh.
Kami akan berjalan sesuai.
Dengan mekanisme partai ya.
Kemudian kami juga harus.
Rakyat atau arus bawah.
Bawa nanti menjadi keputusan.
Jadi kalau misalnya.
Bentuknya itu apakah P3 bisa.
Saya pikir tidak ya.
Saya pikir tidak.
Dan kemudian kalau tadi pertanyaannya Pak Suharso.
Pada 8 bulan yang lalu. Di CNN juga nih.
Tokoh ya, yaitu mungkin.
Baru sebatas pada ide.
Dan gagasan ya, tetapi.
Belum menjadi arah sebuah.
Kebijakan. Saya pikir itu yang terjadi.
Oke, tapi ada informasi lagi, Pak.
Yang menyebut bahwa.
Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah akan.
Kesulitan mendapatkan tiket dari PDI.
Perjuangan sehingga disiapkan skoci.
Yang siap menampung, partai yang siap menampung.
Untuk bisa menyokong Pak Ganjar Pranowo.
Dalam Pilpres 2024 salah satunya adalah.
P3. Bapak dengar.
Informasi itu bahwa ada skoci salah satunya.
P3 sebagai skoci disiapkan untuk mengusung.
Pak Ganjar Pranowo.
Hasil pemilu.
Lalu itu dari 9 partai.
Politik itu memang.
Tidak ada yang.
Bisa mandiri kecuali satu, yaitu.
PDIP. PDIP tentu.
Bisa mencalonkan sendiri.
Tetapi untuk mencalonkan.
Presiden dan wakil presiden.
Sesuai dengan amanat undang-undang bahwa.
Presiden dan wakil presiden itu adalah.
Orang yang dicalonkan oleh partai politik.
Dan gabungan partai politik.
Yang delapan partai politik ini kan.
Memang tidak bisa sendiri.
Karena itu merupakan satu.
Keniscayaan bahwa partai-partai yang 8 partai.
Membangun koalisi dengan partai partai.
Yang lain. Nah, kebetulan.
Memang Golkar, PAN.
Dan P3 ini termasuk.
Yang lebih dulu ya untuk.
Membangun koalisi ini.
Tapi tidak berarti kemudian.
Tiga partai itu disiapkan.
Untuk orang-orang tertentu.
Yang tadi disebutkan sebagai skoci.
Sama sekali itu tidak ada.
Saya menjadi PLT Ketua Umum.
Saya sebagai koordinator.
Setiap kita membahas.
Isu-isu di dalam.
Belum pernah kita memang.
Membahas soal capres dan cawapres.
Jadi baru sebatas.
Merangkum ide dan gagasan.
Kemudian kita kemas gagasan.
Yang kita bawa dari P3.
Untuk bangsa ke depan.
Kemudian gagasan yang dibawa oleh Golkar.
Gagasan yang dibawa oleh PAN.
Ini kemudian kita satukan.
Menjadi sebuah ide dan gagasan yang kita.
Sampaikan kepada rakyat.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Itu punya ide dan gagasan nanti untuk.
Membangun bangsa dan negara ini ke depan.
Karena Bapak udah bicara koalisi Indonesia Bersatu.
Ada Golkar dan PAN dan juga P3.
Bicaranya gagasan dan juga narasi.
Tapi pasti ada saling intip, Pak.
Kalau dari P3 kan Bapak beberapa kali sudah menyampaikan.
Di media bahwa aspirasi Ganjar Pranowo itu.
Tapi di satu sisi Ketua Umum Partai Golkar.
Pak Erlangga Hartarto sudah pernah mengatakan.
Bahwa KIB tidak mungkin mendukung Ganjar Pranowo.
Nanti kalau Golkar menolak bagaimana, Pak?
Iya kan koalisi ini kan harus duduk bersama rendah.
Berdiri sama tinggi.
Kan itu kumpulan gabungan partai politik.
Sehingga nanti semua keputusan pasti muaranya adalah.
Merupakan suatu keputusan bersama.
Nah, jadi tentu masing-masing juga akan membawa.
Ya, akan membawa rangkuman dari apa.
Suara arus-arus yang muncul di bawah itu.
Kemudian tentu Golkar juga demikian.
Nah, tentu nanti akan kita bahas bersama.
Dari ketiga partai itu baru nanti akan menjadi sebuah keputusan.
Jadi nggak bisa saling menolak begitu.
Ataupun saling menerima ya Pak.
Ya, harus sama-sama diputuskan bahwa kalau memang yang dua setuju.
Yang satu juga harusnya setuju begitu Pak.
Yang namanya koalisi ini kan kita harus mengambil keputusan.
Yang atas dasar kesepahaman bersama ya.
Kalau tidak ya namanya bukan koalisi.
Oke, komunikasinya dengan Pak Ganjar Pranowo seperti apa, Pak?
Saya kebetulan nggak pernah ketemu kalau dengan beliau itu.
Memang ada selama menjabat anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Pernah ketemu sekali pada saat itu bertemu dengan Pak Gubernur.
Itu pada November tahun 2020.
Itu dalam acara penganugerahan Pak Habib Lutfi.
Sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Yang dianugerahi Doktor Honoris Causa.
Di Universitas Negeri Semarang.
Di situ saya ketemu dengan Pak Ganjar.
Tapi selebihnya itu kebetulan saya nggak pernah bertemu kalau dengan Pak Ganjar Pranowo.
Jadi baru itu saja, tapi by phone ataupun utusan pengurus sudah berkomunikasi mungkin dengan Pak Ganjar.
Menyampaikan bahwa ada aspirasi yang menguat nih di internal P3.
Ingin Bapak, ingin Pak Ganjar maju sebagai capres diusung P3.
Masa nggak ada komunikasi sama sekali, Pak?
Gini ya, jadi mungkin dari psikologi teman teman kader P3.
Saat ini itu Pak Ganjar Pranowo sebagai gubernur di Jawa Tengah.
Nah, beliau itu memang ya guru-guru kami ya, tokoh kami di Partai Persatuan Pembangunan.
Nah, kemudian tentu karena Pak Gus Tas Yasin itu sebagai kader P3.
Maka hubungan ya kerjasama di politik ini tentu sudah terbangun sejak.
Masa kepemimpinan Pak Ganjar bersama dengan kader P3 itu.
Yang kemudian ada juga keluarga Pak Ganjar itu kan orang tuanya.
Itu juga seorang kiai sampai akhir hayatnya itu juga ada di.
P3. Jadi kakaknya juga sama saat ini masih sebagai anggota praksi Partai Persatuan Pembangunan di Jawa Tengah.
Jadi ada kedekatan personal antara P3 dengan Pak Ganjar, Anda ingin mengatakan seperti itu.
Bagian dari keluarga besar P3 lah Pak Ganjar itu.
Walaupun saya tidak ada komunikasi, tapi kan tentu kader-kader itu apalagi di Jawa Tengah ya.
Tentu kader kader itu kan dekat wakil gubernurnya dari P3 ya.
Jadi saya ingin tanya, ini banyak juga informasi yang beredar bahwa semenjak Bapak menjadi PLT Ketua Umum ini.
Tiba-tiba pengurus banyak yang mendukung ataupun menyuarakan dukungan terhadap Ganjar Pranowo.
Ada beberapa informasi yang masuk ke kami bahwa pengurus daerah ini ditekan, Pak, kalau misalnya tidak menyuarakan Ganjar Pranowo.
Tanggapan Bapak seperti apa?
Saya pikir di P3 itu tidak berlaku untuk tekan.
Demokratis ya. Kemudian semua bentuk keputusan itu juga berjenjang.
Pembangunan.
Itu kita hanya memiliki 4,53% hasil pemilu tahun 2019 yang lalu.
Nah, sehingga ya kami untuk bisa mengusung itu lagi-lagi ya kami harus berkoalisi.
Nah, dari situ kami juga harus taat asas juga.
Artinya tidak mungkin kami memasakkan seorang tokoh kami untuk kami mencalonkan sendiri. Gitu.
Nah, itu prinsipnya kita akan taat asas itu.
Tapi kemudian ada pemikiran pemikiran atau gagasan gagasan dari arus bawah ini ya kita tampung.
Nanti akan kita bawa pada proses mekanisme yang ada di partai.
Terakhir Pak, kapan ini proses mekanisme partai akan memutuskan siapa calon presiden yang akan diusung oleh P3 Pak pada Pilpres mendatang?
Iya, ini memang saya belum menentukan target itu.
KIB juga sama.
Belum menentukan target itu kapan kita akan mengambil keputusan memutuskan tokoh yang nanti akan kita calonkan menjadi calon presiden dan wakil presiden.
Dan nanti pada saatnya nanti CNN bisa saya kabari bahwa kapan kami akan mengambil keputusan.
Kabarnya awal tahun depan nih Pak, awal tahun 2023 acara muktamar gitu.
Kalau muktamar belum ya, karena muktamar itu.

Panas ya Pak?
mukernas dua ribu dua puluh tiga kemungkinan pak
Rapimnas.
Tapi pada Rapimnas ketiga Partai Persatuan Bangunan itu juga sudah ada keputusan bahwa di mana nanti pada pencalonan presiden dan wakil presiden itu diberikan mandat oleh daerah untuk DPP itu bisa mengambil keputusan.
Tetapi DPP tidak.
Akan mengambil keputusan itu, nanti kita juga akan mengkaji kembali nanti bagaimana suara suara arus bawah itu.
Nah, termasuk sekarang yang bermunculan ini adalah merupakan suatu bentuk pembelajaran demokrasi yang semakin baik di Partai Persatuan Pembangunan.
Jadi saya memberikan ruang yang luas kepada kader kader kami, tapi tentu ada batas batas mekanismenya, ada aturan mainnya.
Pemain tinju ya ini nggak boleh mukul di luar ring.
Mengikuti mekanisme partai.
Harus mengikuti mekanisme partai.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhir dari Partai Persatuan Pembangunan dalam mengusung calon presiden 2024, apakah bisa memberikan kotel efek ataupun efek elektoral kepada P3.
Karena ini agak sulit, berat situasinya tadi Pak, tapi seberat-beratnya harus dijalani kalau menurut Pak Mardiono ya untuk bisa lolos lagi di pemilu legislatif 2024.
Terima kasih sekali.
PLT Ketua Umum.
P3 Bapak Muhammad Mardiono sudah meluangkan waktu di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu Pak dan selamat berjuang ke pemilu legislatif.
Terima kasih Mbak Nana dan seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.